Ini hanya lantai dari jembatan itu yang karena berbenturan dengan mobilitas kendaraan.
Saya Muhammad Syahreza. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.